Beginilah suasana antrean vaksinasi COVID-19 warga Pekalongan, Jawa Tengah di Puskesmas Siwalan pada Selasa pagi.
Bukan orang yang mengantre, tetapi hanya sandal yang diletakkan sesuai kedatangan masing-masing warga.
Sebagai tanda antrean di depan pintu pendaftaran.
Ratusan sandal ini mulai tampak mengular sejak pukul 5 pagi hingga pukul 7 pagi.
Warga melakukan hal ini agar tidak perlu lelah karena berdiri terlalu lama antre berdiri.
Serta menghindari urutan antreannya direbut warga lain.
Antrian sandal saat vaksinasi ini terjadi sudah sejak sebulan terakhir ini.
Sebelum adanya vaksinasi massal, antrian puskesmas tidak seramai seperti sekarang ini.
Dari 100 dosis yang disediakan,
Saat itu hanya ada 30 dosis.
Namun dalam 2 pekan ini antusias warga terpantau cukup tinggi.
Sementara itu, menurut Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Pekalongan,
Setiawan Dwiantoro hingga 1 November.
Tercatat total sasaran vaksinasi mencapai 67,18%.
Dari total sasaran 747 ribu vaksin.
Namun untuk capaian vaksin dosis pertama baru mencapai 47,20%.
Robi Bernardi, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.